Gak boleh gitu sayang. Dengerin ustazah ya semuanya.
Kita itu nggak boleh bakar sampah.
Karena nanti bisa nimbulin polusi udara.
Terus juga bisa menyebabkan pemanasan global.
Emangnya kalian semua mau pesantren kita ini jadi panas?
Banget. Mau?
Makanya nggak boleh bakar sampah ya.
Gak boleh teriak-teriak sayang.
Eh, Positi.
Oh, no ada di pojokan deket pintu.
Ditaruh depan saya.
Apaan sih, Pak De?
Pade, barang-barang saya pada ke mana, Pade?
Allah, baskom saya, blender, panci, wajan, gorengan.
Itu semua masih pada dipakai, Pak De.
Tadi kan positif bilang.
Belakang pintu pojokan.
Iya, Pak De, tapi ntar dulu.
Ini masih dipakai, Pak De.
Nih, ini buat anak santri peranti olahraga ini.
Nih, blender nih buat ngalusin bumbu.
Masih dipakai juga.
Apalagi ini nih, ini gelas nih, tahu gak ini gelas?
Semuanya kepake. Astagfirullahaladzim, Pakde.
Mau tahu nggak barang-barang saya nggak dipakai?
Tuh kopiah Pakde coba lepas dah.
Nah, itu yang gak kepake. Dah.
Katanya di pojokan.
Sampah semua itu.
Pak deh, saya dapat amanat dari Ustadz Ridwan.
Katanya ditungguin di depan kamar santri buat bersihin sampah.
Lupa ada patroli kebersihan.
Nah, itu dia.
Kebersihan adalah sebagian dari iman.
Loh, ini apa? Ingin diri.
Jadi seperti mereka agar.
Berharga, bisa berbangga. Dulu.
Kusangka ku kan.
Ini aku harus buang ke tong sampah.
Kok nggak ada sih tempat sampahnya?
Oh, apa mungkin udah diambil Pak De?
Oke, udah deh.
Kok gak ketemu sih?
Kok nggak ada juga?
Kalau kita cari dalam kelas aja, sob.
Emang kalau kita cari di kelas.
Kita bakalan ketemu gitu?
Di mana ya? Aduh. Sih si Sobri ini sering pelupa gitu, teman-teman. Sungguh terlalu. Ih, wow.
Kamu ngaca dulu. Kamu pelupa apa enggak? Yaudah yuk, terus kita cari ke mana ya? Mana ya? انت.
Gimana kalau cari ke kamar?
Kamu tahu nggak robot-robotan Sobri ada di mana?
Kamu kantongin ya?
Gak ada kok.

Astagfirullahaladzim.
Ini kasur aku sama Dodot.
Kenapa kalian berantakin?
Kal, kamu lihat mainan aku nggak?
Robot-robotanku yang paling bagus sedunia.
Ya enggak, teman-teman?
Yang pastinya ciri-cirinya itu.
Kamu pasti nggak bisa beli lah.
Sekarang cuma gara-gara rebutan.
Ini kasur aku sama Dodot.
Jadi kayak gini. Ya kan, Mas?
Oh, robot-robotan yang itu.
Aku nemu di kelas.
Terus aku ambil.
Aku buang deh.
Iya, karena itu udah bulukan.
Ngapain cuma sekali injek.
Kali potek juga udah hancur.
Kau tatap mataku.
Kamu buang ke mana?
Sobri, udah deh, gak usah lebay deh.
Di tong sampah lah. Lagi cuma.
Buat bulukan gitu.
Kasur aku sama kasur Dodot jadi kayak begini.

Ya bagus ya kalau kuat mah.
Ngapain itu? Ngapain?
Aduh, Pak Srikiti, saya lupa.
Sebenarnya kita ke sini mau ngapain sih?
Kita tuh lagi nyari mainannya si.
Aduh, itu mana.
Pasrikiti sampahnya di mana?
Sampahnya udah diangkut tuh.
Belum lama jalan tukang sampahnya.
Ini ngapa jadi ketawa begitu?
Kok kalian ketawa?
Jadi yang nangis siapa?
Indra.
Kamu harus tanggung jawab.
Tahu nih Haikal, kamu harus tanggung jawab.
Haikalnya di mana, Bang?
Bocah kompak banget, apa yang nangis kompak.
Tenang ya semuanya teman-teman.
Aku udah siram bensinnya.
dan sekarang tinggal kita bakal ya
Jangan pakai emosi lah.
Tenang, tenang, sabar.
Afwan, benar kata Butet, tenang, sabar, sabar.
Iya, Amalia, jangan dibakar dong.
Terus, Butet, kita itu mau bakar sampah.
Gak boleh gitu sayang.
Dengerin ustazah ya semuanya.
Kita itu nggak boleh bakar sampah.
Karena nanti bisa nimbulin polusi udara.
Terus juga bisa menyebabkan pemanasan global.
Emangnya kalian semua mau pesantren kita ini jadi panas?
enggak enggak mau
Banget. Mau?
Makanya nggak boleh bakar sampah ya.
Gak boleh teriak-teriak sayang.
Sobri, Indra, Lukman.
Kalian kenapa sih?
Kok main tabrak-tabrak aja?
Si Haikal buangin mainannya si Sobri ke tempat sampah.
Jadi si Sobri marah, Pak Ustadz.
Bilang ke Haikal.
Kalau Haikal harus tanggung jawab, Pak Ustadz.
Pokoknya aku masih kesal sama Haikal.
Ustadz dulu ya.
Makanya lain kali ini untuk semuanya juga ya.
Makanya lain kali kalau mau buang sampah itu dilihat dulu barangnya.
Masih bisa dipakai atau enggak?
Tapi Ustadz, dia buang.
Pokoknya saya nggak terima.
Bikin Sobri marah kan?